CT Arsa Foundation merayakan hari ulang tahun yang ke-11 dan meluncurkan mobil barunya.
Mobil ini dipersembahkan untuk masyarakat demi memenuhi visi memutus rantai kemiskinan melalui pendidikan.
CT Arsa Foundation adalah bagian dari CT Corp, perusahaan induk CNN Indonesia.
Mobil Ikro CT Arsa Foundation yang diresmikan pada minggu ini.
Dilengkapi buku-buku pemahaman tentang agama Islam yang nantinya akan menjangkau beberapa daerah terpencil di Indonesia.
Selain itu, mobil ini disertai pembimbing yang siap mendampingi anak-anak ataupun orang dewasa.
Belajar baca tulis Al-Quran, berwudu, menjalankan sholat, dan memahami ilmu agama Islam.
Serta untuk mengumandangkan azan dari mobil setiap tiba waktu sholat.
Mobil Ikro ini bukanlah yang pertama.
Sebelumnya, CT Arsa Foundation juga telah meluncurkan mobil.
Sehat, serta mobil pintar untuk memenuhi kebutuhan pendidikan dan kesehatan bagi masyarakat Indonesia yang kurang mampu.
Ini adalah wujud dari misi-misi kami.
Jadi untuk mobil Iqro adalah juga kami menjangkau daerah-daerah pemulung.
Untuk mereka juga bisa belajar Iqra, Al-Quran, dan akhirnya mereka bisa belajar wudhu, belajar sholat, dan sebagainya.
Selama 11 tahun, CT Arsa Foundation telah memiliki sekitar 1.000 anak didik di Kota Medan.
Dan rencananya akan merangkul anak asuh di kota Solo pada 2017.
Gloria Angelin, Jakarta.